Si Darren kan kayaknya bisex.
Kemarin gue pakai baju aja ditomprok.
Apalagi sekarang cuma pakai baju renang doang.
Kalau bukan demi Hani, gue gak bakalan mau deket-deket sama si Darren.
Kelakuannya makin hari makin aneh.
Sil, semoga kamu dengar.
Please, kalau handphone ada di dekat kamu, angkat.
Tapi kok suara kamu beda sih?
Aku habis nyanyi-nyanyi gitu jadi agak serak-serak basah gitu deh.
Oh, kirain Darren kamu kenapa?
Darren kenapa nelfon aku?
Tapi aku cuma pengen ini ngajak kita makan malam lagi yuk.
Hah? Yang benar.
Ups, maksud gue yang bener di mana?
Gimana kalau di ini? Di kafe yang kemarin.
Iya, tempatnya romantis banget kan? Gimana?
Besok malam jam 7 ya, oke?
Jam 7. Oke, jam 7.
Jam 7 aku bakal datang di sana dan aku akan menunggu kamu, Sil.
Pakai sunblock dulu ah, biar kulitku terlindung.
Pak Gadun, ih, kagetin aja sih. Sampai-sampai bawa gunting segala.
Lagi Ron, Lino tuh lagi sunbed, tau nggak?
Sunbed itu berjemur matahari begitu.
Ada ring di atas pagar.
Lentang, ini cepet kering seperti karpet no.
Pak Gidun tega ih, masa anak majikannya disamain kayak karpet sih?
Eh, Pak Girdun, otak Pak Girdun itu udah sama kayak itu ya?
Kutu rumput. Udah masuk kali itu kutu rumput. Sana, pergi, pergi, pergi. Pergi, pergi. Ganggu aja sih. Halo. Ah. Kan siapa? Linol, Linol ada, Linol. Linol ada di dalam. Ah, iya. Nanti dulu.
Ngelan. Temennya Lino. Aja lu. Eh, lu. Dalam ya. Iya. Nah, nah, nah, nah, nah, nah, nah, nah. Berjemur adalah kesukaan.
Seperti ikan asin.
Cocol sambal baru tahu deh.
Bos lu dulu ikan asin.
Si Darren kan kayaknya bisex.
Cuma pakai baju renang doang.
Kalau bukan demi Hani.
Gue gak bakalan mau deket-deket sama si Darren.
Kelakuannya makin hari makin aneh.
Kayak sakit jiwanya udah parah banget ini.
Udah akut berat.
Benerin anduk doang aja.
Darren kemarin cuma pengen pesen bunga buat Sisil.
Bunga genggam linol.
Dari tadi gue ngeliatin rumah lo nih ya.
Kayaknya nggak ada kehidupan tentang toko bunga gitu, Nol.
Oh, gitu. Darren, bunganya tuh nggak di sini.
Nah, kalau lu mau mesen, lu tunggu sini aja ya.
Nanti gua calling anak buah gue.
Oke, mereka akan bawain ke sini deh.
Bunganya si Indri kok belum datang ya?
Mami Lino bisa kejang, kejang, kejang.
Mereka lama banget lagi.
Lu di mana sih?
Buruan dong, buruan.
Udah penuh parfum sama si Darren.
Buruan dong ya.
Buruan ya 5 menit lagi ya.
Saya mau beli gunting, Tuan.
Masa.
Membawa sekuntum bunga.
Dari taman hati.
Si beruang kutub udah ngigo mulu tuh.
Aduh, buruan dong ke sini ya.
Ya, buruan buruan ya.
Kali ini gue harus pakai baju yang feminim.
Yang ini kurang feminim.
Soalnya si Darren itu orangnya agak-agak romantis gitu.
Tapi sayangnya Darren gak naksir sama gue.
Aduh, kenapa sih susah banget ngedapetin cinta yang khusus buat diri gue sendiri?
Selama ini selalu aja buat si Sisil. Ah.
Gue berubah jadi Sisil sekarang aja.
Ah, enggak, jangan, jangan, jangan, jangan.
Gue kan cuma bisa sebentar doang jadi Sisil.
Ntar gue keburu berubah jadi Kimi lagi sebelum ketemu sama Darren.
Gue mendingan berubahnya di kafe aja.
Ya. Jangan-jangan.
Dia dijahatin orang lagi nanti.
Mending gue ikutin aja deh.
Kenapa sih, Pak? Dari tadi ngeliat-ngeliat saya mulu.
Gak pernah ngeliat cewek gendut apa?
Wah, si nonsensi amat sih.
Kayak anak perempuan saya aja.
Fisik nggak penting.
Yang penting hati Non baik.
Oh, jadi Bapak tuh ngeliat-ngeliat saya ke belakang mulu.
Tapi itu tuh, motor yang di belakang itu.
Kayaknya dari tadi ngebututin taksi saya terus.
Loh, Non kenal sama pengendara motor itu?
Iya, itu teman sekolah saya, Pak.
Aduh Pak, saya nggak jadi ke tempat yang tadi deh Pak.
Saya berhenti di restoran depan itu aja.
Ngapain sih dia ngikutin gue?
Jangan-jangan dia masih curiga lagi.
Ah, gara-gara kejadian penculikan waktu itu sih.
Dia pakai sadar segala lagi.
Entok aja lu.
Munga. Bapak Linol. Oh.
Luan Lina. Luan Lina. Ya, ada apa sih? Budak nih tau nggak? Katanya pesan bunga. Oh, bunga. Iya, Pak.
Iya, Pak. Nah, bentar, Pak ya. Nah, ini buat Bapak. Ya, terima kasih. Makasih kembali, Pak. Entipnya mana? Entip, tukang bunga, entip, uang.
Nih, gope aja buat lo.
Ya udah lu emang ableh lu, ableh sana.
Yes, oh bunganya indah sekali. Ada kuning, putih, hijau. Oh yes, yes, yes, yes, yes.
Turut berduka cita. Waduh, si Indri gilanya emang udah parah nih.
Gua kan pesen bunga yang gede, tapi kenapa malah bunga keroncongan meninggal begini ya?
Iya, Ron. Gue di sini, Ron.
Eh, mana bunga pesenan gue no? Gue mau kencan nih, lu buruan dong.
Lo lihat dulu dong tuh, bunga pesanan lo udah datang.
Siapa yang meninggal, Nol? Siapa yang meninggal?
Takut banget sama orang meninggal.
Gue titip salam berduka cita aja.
Sekarang gue mau pulang, gue takut banget, gue takut banget.
Eh, Ren, lu jangan pulang, Ren. Lu di sini aja.
Eh, tuh, tuh, bunga pesanan lo tuh udah datang.
Gua kan pesennya bunga genggam, bunga yang di tangan, bukan kembang beginian nih.
Bunga apaan ini mah kembang buat orang mati tau gak?
Eh, Darren, lu jangan salah.
Kalau bunga genggam itu.
Itu sih zamannya Shakespeare.
Sekarang ini yang lagi trending ini nih, bunga yang gede kayak gini nih.
Gila lo eh. Kalau bunga genggam gue enak bawanya.
Ini coba gimana gue bawanya ke kafe gue bawa dung dung dung dung dung.
Nah, justru karena susah bawanya itulah menandakan keseriusan lo tuh sama cewek itu.
Ya kan? Lu berkorban demi cinta.
Dan satu lagi, dan semakin besar bunga yang lu bawa, makin semakin besar juga cinta lu pada cewek itu.
Semakin besar rasa cinta gue, pengorbanan gue.
Gila, gue setuju banget sama pemikiran lo nih, Nol. Gue setuju banget.
Tapi tulisannya jangan turut berduka cita gini dong. Lo gimana?